Tapi papa sih yakin, yakin dan percaya kalau Boy itu bisa jaga diri.
Gak seperti anak anak muda yang lain, kalau pacaran itu kadang kadang macem macem dan lepas kontrol.
Ya iyalah, Pa, si Boy gitu loh, anaknya mama.
Anaknya kita deh.
Ya, kayak anak kecil aja harus papa yang ngurus-urus.
Kalau kita mau kontak kontakan sama cewek yang kita sukain.
Kan dulu tuh belum ada handphone.
Telepon rumah juga belum tentu semuanya punya.
Jadi kita tuh pakai telepon umum.
Nah, kebayang kan?
Bagaimana ribetnya dulu kalau mau ketemu sama cewek yang kita sukain.
Bahkan kadang-kadang udah janjian ke rumahnya.
Pas kita datang ke rumahnya nggak bisa ketemu.
Karena ada bapaknya yang galak.
Nah, dulu itu.
Kalau kita mau kontak-kontakan.
Kita pakai surat.
Ya surat-suratan gitu, Boy.
Ya kayak surat cinta.
Wah, seru juga ya, Pak ya.
Seru, boy.
Kalau pakai email bisa dong, Pa?
Jangan pakai email, Boy.
Surat itu harus kamu tulis dengan tangan kamu sendiri.
Supaya kamu tuh niat ngedeketinnya tuh berasa banget.

Boy.
Ya kalau bisa jangan cuma satu lembar, berlembar-lembar gitu, Boy.

Papa waktu itu berapa lembar, Pa?
10 lembar pernah.
Itu mah novel, Pa, kalau begitu mah.
Kamu bukan surat cinta itu.
Ya makanya kamu coba dong bikin surat cinta buat Reva.
Kalau dulu nih boy, kadang-kadang.
Kertasnya tuh kita semprot perfume biar wangi.
Atau memang dulu udah ada kertasnya yang wangi dari sananya.
Ini serius, Boy.
Ini pasti lebih romantis.
Ya udah deh.
Kamu jangan nanya-nanya yang dulu-dulu lagi ya.
Wah, bener loh.
Boy sama Clara itu bener-bener cocok.
Aduh, cakep amat ya.
Anaknya macan ya?
Tuh cocok bener.
Kenapa si Boy gak milih Clara ya?
Kenapa si Boy malah milihnya Reva?
Cewek yang Boy sayangi itu cuma Reva.
Tapi mama kenapa sih?
Mama gak pernah kasih kesempatan Boy.
Buat jelasin ke mama kalau Reva itu cewek yang baik.
Mama kasih kesempatan buat Reva.
Mama pernah ngerasa kepaksa gak sih mencintai papa?
Ih, Papa pertanyaannya gak sopan ya.
Ya jelas lah, mama itu mencintai papa setulus hatinya mama.
Gak mencintai mama setulus hati papa.
Ya enggak lah.
Papa yang mencintai mama dengan tulus dan ikhlas.
Indah ya, mah.
Kalau kita bisa hidup bersama dengan orang yang sama sama kita cintai.
Tapi nggak tahu deh dengan anak kita.
Apa Boy itu bisa mendapatkan pasangan hidup yang benar benar dia cintai?
Atau hanya bertepuk sebelah tangan?
Tapi urusan jodoh itu kan memang urusan Allah, ya kan, mah?
Kita cuma bisa berdoa, berharap supaya Boy bisa dapat pasangan hidup yang benar-benar.
Yang bisa merhatiin dia.
Karena papa juga masih merasa bersalah sih.
Selama ini papa masih kurang memperhatikan dan memberikan kasih sayang sama Boy.
Karena papa tuh terlalu sibuk.
Ya, mudah-mudahan aja Boy bisa menemukan pasangan hidup yang benar-benar bisa memberikan kasih sayang dan perhatian sama Boy.
Mama mau kan Boy bahagia?
Ya jelas lah, Pa.
Mau gimana sih anak mama gitu loh.
Nah, kalau Boy itu anak.
Mama berarti mama mau dong kasih apa yang Boy suka, apa yang Boy mau, apa yang Boy cintai.
Aduh, si papa kok smash mama cantik terus sih?
Ih, ini mah namanya gak cocok.
Ma, Mama lihat deh si Boy.
Kita tuh beruntung punya anak seperti dia.
Rajin, patuh sama orang tua.
Belum tentu anak-anak lain kayak gitu.
Malah kita yang kurang perhatian sama dia.
Tapi itu ya kuasa Allah juga sih.
Kadang ada orang tua yang keras sama anaknya, tapi malah anak anaknya nggak soleh atau soleha.
Bener gak, Ma?
Menurut mama nih, Boy itu bener-bener cinta gak sih sama Reva?
Pakai acara nanya segala.
Baru aja kemarin Boy tuh sampai nangis ngaku cintanya.
Aduh, sama Reva, pakai banget lagi cintanya.
Gimana menurut Mama? Boy itu apa bener-bener cinta gak sama Reva?
Atau mungkin itu hanya cinta monyet kali mah ya.
Tapi papa sih yakin.
Yakin dan percaya.
Kalau Boy itu bisa jaga diri.
Gak seperti anak anak muda yang lain.
Kalau pacaran itu kadang-kadang macem macem dan lepas kontrol.
Anaknya kita deh.
Tapi menurut mama, kalau si Boy itu benar-benar jatuh cinta nih, Pa.
Kayaknya nggak jatuh cinta monyet gitu deh, Pa.
Iyalah, Pak, emangnya Papa mau punya menantu monyet?
Gitu mau papa.
Mama, papa ini serius tahu.
Mama juga serius.
Yang bilang monyet papa tahu.
Tapi kayaknya papa tuh serius banget ya.
Mama juga jadi serius nih.
nah ya papa